Kalau kita berbicara soal medali nih ya, perolehan medali atlet tanah air di Asian Games ini ternyata juga ikut mendongkrak rasa bangga para keluarga atlet.
Ya, salah satunya keluarga Rifki Ardiansyah, prajurit TNI yang meraih medali emas di cabang olahraga karate.
Senyum bahagia dan bangga menghiasi wajah-wajah anggota keluarga peraih medali emas Asian Games 2018 di cabang karate, Rifki Ardiansyah Arosyid.
Keluarga yang tinggal di kawasan Simomulyo, Sukomanunggal, Surabaya ini mengatakan Rifki yang berusia 21 tahun mengenal karate dari kegiatan ekstrakurikuler sekolah.
Rifki belajar karate sejak duduk di bangku kelas 1 sekolah dasar dan terus mendalaminya hingga sekarang.
Keluarga mengenal Rifki sebagai sosok yang tak gampang menyerah.
Memang dia kalau untuk sakit atau apa itu jarang ngomong ke kita.
Jadi kalau pesen kita lihat sendiri gitu barusan.
Ngomong, jadi kalau nggak lihat dia mesti kalau kenapa ada apa kayak gini, enggak apa-apa.
Jadi ditahan, sakitnya itu mesti ditahan.
Jadi dia nggak pernah cerita, mungkin dia berpikir biar mama papanya nggak khawatir gitu ya.
Ya kadang-kadang pernah cedera sih waktu pelatihan atau apa, tapi ya dia tetap semangat.
Rifki saat ini merupakan anggota TNI berpangkat Serda dan bertugas di Kodam 5 Brawijaya.
Ia direkrut selepas SMA.
Pada 2016 melalui jalur prestasi atlet.
Keterlibatan Rifki sebagai prajurit dalam Asian Games didukung penuh oleh Kodam 5 Brawijaya.
Kami akan sambut bukan hanya oleh prajurit Kodam 5, tapi masyarakat Jawa Timur menyambut dengan meriah di sini.
Memberikan apresiasi, kemudian tentunya penghargaan juga yang akan diberikan kepada Serda Rifki.
Rifki Ardiansyah berhasil meraih medali emas Asian Games 2018.
Di cabang olahraga karate.
Setelah mengalahkan atlet peraih tiga gelar juara dunia asal Iran, Amir Mahdizadeh, dengan skor tipis.